Asian Games 2018 yang juga bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Membuat sejumlah warga terlihat sangat antusias menyambut dua event tersebut.
Para warga di sejumlah daerah pun memiliki cara yang unik untuk menyambut Asian Games.
Dan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia tersebut.
Beragam cara dilakukan warga untuk menyambut Asian Games 2000.
Seperti yang dilakukan warga di kawasan Cakung, Jakarta Timur.
Yang mengadakan lomba membuat mural bertemakan Asian Games.
Lomba ini tidak hanya diikuti kalangan muda saja.
Terlihat pula bapak-bapak serta ibu-ibu antusias mengikuti lomba mural ini.
Rencananya para peserta mural ini akan mendapatkan hadiah dari penyelenggara.
Dengan mengambil nilai dari segi kerapian tema dan kekompakan para peserta.
Dukungan Asian Games 2018 juga datang dari beberapa atlet daerah.
Seperti di Banyumas, Jawa Tengah.
Beberapa atlet bela diri melakukan aksi pada acara Car Free.
Day pada Minggu pagi.
Salah satu aksi yang dipertunjukkan adalah memecahkan 73 batako.
Yang ditumpuk hingga mencapai ketinggian 7 meter.
Aksi tersebut dilakukan sebagai bentuk dukungan mereka terhadap 5 atlet asal Banyumas.
yang mengikuti ajang Asian Games 2018.
Selain sebagai bentuk dukungan terhadap Asian Games,
Aksi para atlet bela diri ini juga untuk memeriahkan.
Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-75.